Selamat siang, Pak Haris. Selamat siang, Pak Tama. Ibu Ambar. Selamat siang, Bu Ambar. Kami semua ke sini atas permintaannya Pak Haris. Dan saya harap hal penting itu bisa berguna dan
Menjelaskan siapa ayah kandung Kamila yang sebenarnya.
Waalaikumsalam. Kok semua kumpul di sini? Ada apa ini? Selamat siang. Loh, kok pada ngumpul semua di sini sih? Emang ada apaan sih? Baiklah.
Karena semuanya sudah berkumpul di sini.
Saya akan menjelaskan semuanya secara langsung. Hari ini.
Saya dan Dr. Effendi sudah membicarakan permasalahan yang ada.
Sudah menemukan titik terang.
Dari masalah itu. Alhamdulillah. Kalau begitu cepat jelaskan, Haris. Cepat bilang. Pada dasarnya, akar dari masalah ini adalah siapa
Kandung dari Kamila. Untuk itu saya akan menjelaskannya pada akar masalahnya langsung.
Saya dan Dr. Effendi sudah membicarakan dan sangatlah jelas kalau Kamila itu adalah
Kamila itu anak Om kan?
Dokter Effendi cuma mengaku-ngaku saja.
Ya kan, Om?
Kamu ayahnya Kamila kan?
Dan ibu ini eyangnya Kamila.
Iya kan, benar kan?
kamilah itu adalah
Mila itu adalah.
haris melihat ini saja
Aku.

untuk tentang perb flap biar mana
Benar kan yang Mama bilang?
Kalian pasti bertanya-tanya kenapa.
Hal itu bisa terjadi.
Saya pernah menghamili Farah.
Dan Dokter Effendi pun.
Pernah menikah sama Farah.
Anak saya dalam rahim Farah.
Sudah lebih dulu digugurkan.
Farah menikah dengan Dr. Effendi.
Jadi itu artinya.
Kamila Regina Putri.
Benar-benar anak kandung dokter.
Gak mungkin, Pak.
Kamu bukan anak saya.
Saya memanggil kalian semua ke sini.
Untuk sebagai saksi.
Atas pengakuan hari ini.
Dan untuk di kemudian hari,
Tidak terjadi pertikaian.
Yang meributkan siapa ayah kandungnya Kamila.
Ini pasti salah kan, Om?

Setelah kamu mendengarkan dari penjelasan saya,
Kamu tidak memaksakan diri kamu lagi.
Untuk mendonorkan ginjal kamu untuk saya.
Karena saya tidak akan bisa mendukung kamu lagi.
Untuk merebut Kava.
Dan Kamila dari Fadil.
Tidak punya hak apa-apa.
Lagi atas Kamila. Enggak.
Kamu nggak boleh seperti itu sama Dokter Effendi.
Dokter, tolong jelasin sama kami semua.
Kalau ini bohong, dokter.
Bilang sama kami semua kalau ini bohong.
Ini pasti salah kan, dokter?
Kalau dokter nggak mau bicara.
Saya mau tes DNA.
Apa kurang jelas penjelasannya Pak Haris?
Kenapa kamu masih belum percaya, Mila?
Mila, kamu tuh harus sadar, Mila.
Kalau ucapan kamu itu melukai perasaan Dokter Effendi.
Dokter Effendi itu papa kamu.
Saya yang merebut mama kamu dari dia.
Laki-laki yang jahat.
Yang sudah menghamili mama kamu dan menelantarkannya.
Ketemu dengan seorang pria yang baik dan bertanggung jawab.
Jadi mulai hari ini,
Kamu harus memanggil Dokter Effendi itu dengan sebutan Papa.
Boleh memanggil saya dengan